Sampah adalah wajah Yogyakarta beberapa hari terakhir.
Tumpukan-tumpukan sampah menggunung di sejumlah depo atau tempat pembuangan sampah sementara.
Kondisi ini dapat dijumpai setidaknya di 4 lokasi di kota Yogyakarta.
Seperti kawasan Lempuyangan, Pengok, Argo Lubang, dan Mandala Krida.
Meski sudah ada pemberitahuan bahwa depo sampah tutup,
Masih ada saja warga yang nekat membuang sampah.
Tumpukan sampah bahkan telah meluber ke badan jalan.
Mengingatkan warga untuk mengelola sampahnya dulu di rumah.
Tapi ya itu kadang ada yang ngeyel.
Jadinya kan numpuk banyak di sini, hampir separuh jalan ya ini ya.
Ini kan akibatnya jadi mengganggu arus lalu lintas.
Hal ini terjadi akibat adanya
Blokade jalan masuk tempat pemrosesan akhir regional Piyungan oleh warga sejumlah dusun.
Di Desa Sitimulyo, Kecamatan Piyungan, Kabupaten Bantul sejak Sabtu lalu.
Limbah TPA Piyungan ini membuat air warga tercemar.
Menolak transisi pembuangan sampah di TPST Piyungan.
Yang kedua, mengingat dampak yang sudah sekian puluh tahun tidak pernah diperhatikan.
Dari dampak limbah, dampak sampah.
Itu sendiri dampak bau.
Dan juga di sisi lain, lokasi dari TPST itu sudah sangat overload.
TPA Piyungan menampung sampah dari tiga wilayah.
Yaitu Kota Yogyakarta, Kabupaten Sleman, dan Kabupaten Bantul.
Sebagai pihak yang wilayahnya memiliki TPA,
Bupati Bantul Abdul Halim Muslim mengatakan.
Sampah dari wilayahnya justru jumlahnya terkecil dibanding dua wilayah lain.
Di Bantul punya program namanya.
Bantul bersih sampah tahun 2000.
Di mana kita memproyeksikan sampah itu akan selesai di desa.
Jadi tidak perlu disetorkan ke Piyungan.
Gubernur DIY yang juga Raja Keraton Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Mengeklaim sudah punya rencana untuk TPA Piyungan.
Kita minta untuk dilakukan dialog.
Dialog bagaimana mengatasi sementara ini.
Yang prinsip memang nanti yang lama ini kita tutup.
Akan kita jadikan tempat wisata ya. Apa?
Sehingga tempat-tempat yang baru yang
Yang juga di sebelahnya.
Itu akan kita kembangkan.
Data pemerintah Provinsi DIY menyebut
Timbunan sampah yang masuk rata-rata mencapai 700 ton setiap hari.
Angka ini terus meningkat seiring bertambahnya jumlah penduduk.
Dan minimnya upaya pengurangan sampah dari sumbernya.
Ini membuat TPA Piyungan tidak bisa menampung sampah sampai akhir 2020.
Sementara warga menolak solusi perluasan lahan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.